Bentar. Ratain dulu, masalah belum rata ini. Assalamualaikum Pak De, Pak Srikiti. Waalaikumsalam.
Bagus bagus bagus. Pak De, saya mau pamit dulu, ini mau bagiin selebaran hitanan masalnya ya. Nah.
Saya itu sama Pak De sama Pak Srikiti, tolong pasang spanduknya tuh jangan miring-miring. Iya.
Siap, siap. Jangan miring ke kanan, miring ke kiri. Pokoknya jangan miring-miring deh. Siap. Harus lurus supaya.
Orang bacanya juga jelas. Iya, siap. Ya. Kalau gitu saya pamit ya. Assalamualaikum. Ayo anak-anak. Rombongan Pak Ustadz. Kayak umroh.
Kenapa jadi pada kaget begitu sih?
Kalian? Apa Ustadz? Kan kita semua tuh udah disunat. Masa disunat lagi? Wow, apa kata dunia? Kita semua kan udah disunat. Kalau disunat lagi habis dong. Iya. Iya ya, kalau di habis. Tapi kalian tenang aja ya, sunatan masalah kali ini diselenggarakan untuk
Bercanda, bercanda, bercanda, bercanda, bercanda, bercanda. Lagi kalian ini aneh-aneh aja sih. Nah, sunatan.
Masalah kali ini diselenggarakan untuk mengkhitan anak-anak kampung yang kurang mampu. Nah, jadi bukan.
Buat kalian, masa kalian mau disunat lagi? Ya, jadi kalian para santriwan dan santriwati.
Nanti ikut menjadi panitia membantu para ustadz ya.
Ya. Kalau Butet nanti mau jadi panitia perawatan.
Panitia perawatan. Ah, bagus.
Haikal mau jadi petugas keamanan, Ustaz, yang ngatur-ngatur antrian gitu, Pak Ustaz.
Icus Lia, Icus Lia, Icus Lia. Icus Lia mau panitia dandan. Ada nggak, Ustaz? Ada nggak?
Jadi nanti peserta sunatan masalnya itu saya dandanin supaya tetap cakep terus.
Haikal. Hahaha. Apakah kamu sudah siap untuk disunat?
Siap 86. Oh ya dokter, bukannya sebelum disunat itu disuntik bius dulu biar nggak sakit?
Anunya. Hahaha. Suntik itu cara lama.
Kalau cara zaman now itu.
Biar kamu itu ngerasain.
Waktu aku disunat.
Aku gak mau disunat.
Ah, gak mau disunat.
Gak ada sunat.
Aku udah sunat.
Gak mau, Sobri.
Aku udah sunat, Sobri.
Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini.
Kamu ngapain bawa bawa penggaris?
Mukul-mukul lagi kalau kayak begitu? Hah?
Saya itu bukannya mau.
Mau nyunatin Haikal.
Karena Haikal itu kabur pas mau disunat.
Dan Karnasi itu dokternya.
Sobri, malahan kalau kamu jadi dokter pasien pada takut.
Dari mana? Dokter dari mana? Dokter kodok gemeter maksudnya gitu.
Kamu sekarang Haikal, Asun, Mail dan juga Trio Bemo, tugas pertama kalian adalah membagikan.
Selebaran tentang sunatan masal ini kepada warga kampung ya. Nah, kemudian kalian pada.
Santriwatinya sekalian nih ada Amalia, Butet, Lili.
Indah, Naja dan juga Ayu, kalian ini bertugas untuk menjaga di ruang pendaftaran ya. Kalau
Kalau nanti ada warga yang mendaftar, kalian udah siap di situ standby. Sampai di situ.
Fahim tum? Udah kalau gitu sekarang kita gerak langsung ya. Ayo ayo jalan ya semuanya. Ayo.
Ya, tunggu bentar. Ratain dulu, masalah belum rata ini. Assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam. Bagus bagus bagus. Pak De.
Saya mau pamit dulu, ini mau bagiin selebaran hitanan masalnya ya. Nah.
Miring ke kiri, pokoknya jangan miring-miring deh. Siap. Harus lurus supaya orang bacanya juga jelas. Ya, siap. Ya. Kalau gitu saya pamit ya. Assalamualaikum. Ayo anak-anak. Rombongan, Pak.
Ya, naik dikit, naik dikit. Kiri, kiri, ya. Waalaikumsalam. Ah, kebetulan. Pak Dul. Minta tolong ya. Jaga di situ.
Tandain lurus atau enggak ya? Iya, Pakde, ye. Pokoknya Pakde ya, ikuti instruksi aneh ya. Kalau aneh bilang ke kanan, ke kanan. Kalau aneh bilang ke kiri, ke kiri. Ya, Pak Security juga ya. Udah lurus belum? Tarik dikit, Pakde. Tarik. Ah, Pak Security, ulur, ulur, ulur, dikit, dikit, dikit. Ulur dikit.
Tarik, tarik, tarik. Tarik, tarik. Ulur sana, eh. Mas Giti, tarik juga, tarik, tarik, tarik. Bedul. Ini bagaimana sih?
Pak Srikiti. Iya. Emang aneh motor apa ya diselimutin?
Maaf Ustadz, kalau masang spanduk tuh hati-hati.
Nanti yang ada kena orang. Coba kalau ada orang lewat.
Tamu misalnya masuk ketutupan begitu.
Kan kagak enak gitu jadinya.
Yaudah, ini jalan dulu ya. Assalamualaikum. Aduh, aduh. Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Baru aneh bilang.
Sing arep.
Tapi Ustadz, ini masih melilit.
Kenapa jadi ngelilit sih? Aneh kayak lontong ah. Iya.
Namanya juga sandung.
Yuk, ane mau beli satu.
Sini, sini, sini, sini.
semuanya baris baris ini baris baris baris baris
Nah, sekarang kalian akan dibagi dua kelompok.
Ya, jangan lupa bagiin selebaran sunatan gratis ini.
Di dekat dekat sini aja.
Di sekitar kampung yang dekat sini aja.
Kelompoknya Haisuma alias Haikal, Asun dan Mail.
Ini kalian pegang ya.
Kalian bergerak ke arah sebelah kanan.
Sedangkan grupnya Trio Bemo.
Kalian bergerak ke arah sebelah kiri.
udah pegang kan selebarannya
Udah, Pak Ustadz.
Baik ya. Kalian ingat?
Kerjasama yang kompak akan menentukan keberhasilan sunatan masal gratis ini.
Kamu ngapain masih di sini, Mail? Hah?
Aku boleh gak, Pak Ustadz?
Gak ikutan nyebarin lembaran nih.
Kenapa kamu gak mau ikutan?
Ini kan tugas dari ustadz.
Kurang enak badan, Pak Ustadz.
Kamu gak enak badan?
Badan kamu kok lebih hangat daripada ketek ustadz ya?
Kayaknya kamu agak bermasalah badannya nih.
Ya udah, Ustadz antar ke pondok.
kamu isirin di kamar aja ya
yaudah kalau gitu deh
Ngapain sih kita ke pasar, Bos?
Dul, ini waktunya aneh untuk cari simpatiknya Ustazah Nurul.
Ane pengen beliin baju koko buat para peserta sunat.
Masa di pesantren Kunanta?
Bos, kok ide bos baik banget sih?
Udah pasti dong.
Kalau begitu bos, ane setuju.
Nah, karena ente setuju, ente yang bayarin.
Kenapa yang bayar sih, Bos? Ini kan.